Lihat aku sekarang.
Ada suara di dapur.
Buat siapa kok malam-malam begini masak?
Aku sengaja masak malam-malam.
Karena besok pagi.
Aku mau bawa makanan untuk Elsa.
Makanan di penjara itu.
Gak seenak masakan aku, Pa.
Dan aku yakin.
Elsa pasti gak suka.
Nanti kalau dia nggak makan.
Kasian sama bayinya.
Aku sama seperti kamu.
Aku juga terpukul.
Tapi kamu gak boleh kayak gini, Ma.
Kalau kamu begini mah.
Aku cuma pengen Elsa tahu.
Kalau aku tuh selalu ada buat dia, Pa.
Aku akan lakuin apa aja untuk Elsa.
Kamu tahu kan?
Ma, Papa yakin Elsa tahu.
Udah, kamu stop masaknya.
Kamu masaknya besok pagi aja ya.
Papa bantuin kamu masak.
Oke, kita sama-sama menyiapkan masakan buat Elsa.
Sekarang kita istirahat ya.
Kamu masuk kamar dulu.
Aku yang beresin.
Biar aku yang beresin.
Ya.
hal yang bagian itu

Pak.
Pak Rafael, sepupu Pak Riki kan?
Betul, Pak. Gimana keadaannya Ricky, Pak?
Ricky sudah melewati masa-masa kritis.
Saat ini dia belum sadar.
Tapi sekarang dia statusnya adalah tahanan kami.
Akibat perbuatannya melindungi buronan kami, Bu Elsa.
Dan nanti kalau dia sudah sadar.
Maka proses hukumnya akan kami lanjutkan.
Cinta buta lo sama Elsa sudah mengakibatkan hal seburuk ini buat hidup lo.
Tapi lo masih aja buta.
Jadi ke pihak polisian itu ngabarin saya.
Kalau hari ini ada gelar perkara kasusnya Elsa.
kita semua harus datang
Kamu ikut mama sebentar ya ke suatu tempat pagi ini.
Tapi mungkin gak lama ya, Ma.
Soalnya kita harus ke kantor polisi.
Ya sebentar aja kok.
Ya, ikut mama dulu, oke?
Abis itu baru ke kantor.
Mama, Papa, sama Oma mau pergi ya.
Jadi aku sekolahnya sama Encus dan Pak Supir lagi.
Mama sama papa sama oma lagi ada urusan dulu sebentar ya.
Gak apa-apa ya.
Mama sama papa masih ada urusan orang dewasa ya?
Tapi mama sama papa janji nanti kalau Rena udah pulang sekolah.
Nanti mama sama papa yang jemput.
Mama papa belum bisa nganterin kamu sekolah dulu.
Kamu pergi sama mama sama papa ya.
Ada balon biru pasti seneng banget.
Karena punya kakak yang cantik dan pintar.
Yaudah kalau gitu sayangku.
Oma pergi dulu sama mama sama papa ya.
Kamu diantar jus dulu ya sama supir.
Yaudah yuk kita ke depan bareng.
Sekarang semuanya sudah terungkap.
Dan hari ini.
Hari ini kita semua datang ke sini.
Supaya kamu tenang di sana.
Kalau selama ini Roy.
Banyak salah sama kamu.
Yang penting sekarang.
Satu persatu masalah akan terungkap.
Dan kebenaran yang akan menang.
Lo sekarang udah bisa tenang, Roy.
Orang yang bunuh lo udah ditangkap.
Orang yang membunuh lo akan segera menerima hukumannya, Roy.
Bu, gimana tanggapan Bapak dan Ibu atas kasus yang menimpa anak Bapak dan Ibu?
Apa. Kami hanya mendoakan yang terbaik untuk semua pihak dan kami hanya mengikuti semua proses hukum yang ada.
Tapi Pak, gimana kalau...
Maaf ya teman-teman wartawan, silakan duduk kembali. Konferensi pers akan segera kami mulai. Terima kasih.
Baik, selamat siang semuanya. Terima kasih kepada wartawan yang sudah bersedia untuk menunggu.
Siang ini kami akan menyampaikan terkait kasus tewasnya saudara Roy Alfahri 4 tahun silam.
Dan kami juga akan hadirkan tersangka beserta barang bukti yang alhamdulillah sudah terkumpul.
Yang sabar ya, Bu.
Baik, kami akan panggil tersangka Saudari Elsa Anindita Prastia.
baik kita akan berjalan
Aku
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
Aku
Aku
baik kita akan berjalan
Dari sekian banyak orang.
Di sini hanya satu wajah yang.
Paling pengen gue lihat Nino.
Tapi justru dia nggak ada di sini.
Ternyata kamu udah bener-bener.
Gak peduli sama aku. Please jangan.
Begini, No. Aku butuh kamu.
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan naik
baik kita akan berjalan naik
baik kita akan berjalan naik
baik kita akan berjalan
baik kita akan berjalan naik
baik kita akan berjalan naik
baik kita akan berjalan naik
baik tuan berjalan
baik tuan berjalan naik
Pemirsa, hari ini kami akan menyiarkan.
Secara langsung konferensi pers dari Polsek Praja 5.
Untuk mengikuti jalannya konferensi pers.
Atas perkara kasus pembunuhan Roy Alfahri.
Anak dari seorang konglomerat, hartawan Alfahri.
Dengan tersangka seorang model terkenal, Elsa Anindita Prastia.
Siapa yang ngelakuin ini?
Kenapa aku diborgol begini?
Berikut ini adalah barang bukti berupa baju.
Yang dipergunakan tersangka pada saat itu.
Untuk melakukan pembunuhan terhadap saudara Roy Alfahri.
Dan kami juga punya bukti lain.
Berupa rekaman dari pengakuan para saksi mata.
Dan nanti setelah ini.
Kasusnya akan kami limpahkan ke pengadilan.
Baik, para wartawan, silakan dipoto.
Ini adalah rok yang dipergunakan pada saat itu.
Kemudian ini adalah baju.
Yang dipergunakan pada aksi pembunuhan.
Lalu barang bukti selanjutnya.
Nah, ini adalah sepatunya.
Selanjutnya ini berupa tas.
Pak, Pak, maaf Pak.
Bisa di stop, Pak?
Itu anak saya kesakitan, Pak, di sana.
Dia udah kesakitan sekali, mohon di stop dulu, Pak.
Pada teman-teman wartawan.
Saya rasa konferensi pers hari ini cukup.
Cepat, dibawa ke klinik.
Ma, tunggu, Ma. Ma.
Disudahi dulu ya karena.
Tersangka mengalami suatu gangguan.
Mungkin kesehatannya terganggu.
Jadi sebaiknya ditunda dulu ya.
Aku harus jalanin prosesnya.
Bukan lo yang kurang ajar.
Penyesalan terbesar Elsa dalam hidupnya.
Adalah milih laki-laki pengecut kayak lo.
Untuk menjadi suaminya.
Aku bukan pengecut.
Tapi apa pun kondisinya.
Aku harus ikutin semuanya. Pak, ada apa?
Bapak udah siuman?
Lepasin saya nggak?
kenapa saya didurung
Dong, ah? Lepasin saya nggak? Bapak tenang ya, Bapak tenang.
Lepasin saya nggak?
Saya tidak bisa melepaskan Bapak karena Bapak tahanan polisi.
Jangan bercanda ya.
Bapak tenang ya.
Saya panggilkan polisi yang ngedampingi Bapak di sini ya.
Ini nggak mungkin.
pasin sudah siuman
Ingin dilepaskan.
Bahwa dia adalah tahanan.
Kami akan temui Pak Riki sekarang.
Bu Elsa mengalami kontraksi kandungan ya.
Penyebabnya adalah karena
Bu Elsa yang tidak stabil.
Bu Elsa harus benar-benar bisa mengelola stresnya ya.
Usahain agar posisi Bu Elsa lebih nyaman.
Kalau sudah tenang.
Saya permisi dulu.
Boleh kasih kami kesempatan.
Untuk bicara sama anak kami, Bu?
Kakinya lurusin.
Pelan-pelan.
koki lurusin ya
Kamu udah makan belum?
Mama masakin khusus buat kamu.
Mama mau kamu harus makan, sayang.
Biar bayi yang ada di dalam kandungan kamu juga sehat.
Bayi aku harus sehat.

Bayi aku harus sehat.

Bahkan hidupnya aja udah hancur sekarang.
Sebelum dia lahir udah hancur hidupnya.
Papa.
Cucu yang kita tunggu-tunggu, sayang.
Kamu harus sehat.
Percuma anak ini hidup.
Percuma ada dia di dunia.
Percuma ada dia di dunia.
Kamu masih peduli sama Elsa kan?
Kamu masih peduli.
Dengan anak kalian berdua kan?
Kamu peduli dengan anak.
Yang ada di dalam.
yang bisa memperbaiki
Cuma.
Kamu. Cuma kamu.
Yang bisa membuat.
Elsa lebih tenang, no.
Kita kasih kesempatan Nino sama Elsa bicara.
Aku tahu kamu masih peduli sama aku, sayang.
Makasih ya udah dateng.
Aku tahu kamu gak sejahat itu, sayang.
Kamu gak usah drama.
Hubungan kita akan balik seperti setiap kali.
Masalah.
Sayang, aku tau kamu masih shock.
Ngadepin ini semua aku tahu.
Tahu.
Apa yang sudah kamu lakukan, Elsa?
Mau apa?
Mau coba bunuh diri.
Biar semua orang kasihan sama kamu.
Biar aku kasihan dengan kamu.
Itu gak akan pernah terjadi, Elsa.
Semua yang terjadi sampai hari ini.
Adalah perbuatan kamu, Elsa.
Kamu masih ingat kan?
Tahun, Elsa.
Tahun Andin menghabiskan hidupnya di penjara.
Dan Andin jalanin semua.
Harusnya kamu bisa jalanin itu semua tanpa drama, Elsa.
Kan pembunuhnya kamu.
Ini semua terjadi karena awalnya kamu nikah sama Mbak Andin.
Aku gak mungkin ketemu sama Roy.
Dan semua ini gak akan terjadi.
Ini semua gak akan terjadi, Nino.
Apa yang dulu sudah kamu lakukan sama aku?
Sikap kamu selama itu sama aku.
Kamu yang bikin aku tidak nyaman dengan kamu, Elsa.
Jadi aku minta berhenti untuk berharap.
Apalagi soal rumah tangga kita, Elsa.
Anak yang kamu kandung belum tentu anak aku.
Tega kamu ngomong kayak gitu, Nino.
Harus berapa kali aku bilang ke kamu ini anak kamu?
Aku gak pernah selingkuh sama Ricky.
Apa masih ada?
Apa masih ada sisa dari mulut kamu yang bisa dipercaya?
Kamu lupa apa yang sudah dilakukan Ricky barusan.
Dia bela-belain kamu, Elsa.
Dia rela sampai ditembak sama polisi.
Kalau bukan masalah cinta.
Kamu mengandung anaknya Ricky.
Lihat aku sekarang.
Dengan kondisi kamu sekarang seperti ini.
Aku ingin tahu.
Apa masih ada sisa kejujuran dari hati kamu?
Jawab pertanyaan aku sekarang.
Rena anak aku, Elsa.
Rick, lo udah sadar?
Lepasin borgol ini, Pak.
Lepasin gue dari sini, Raff.
Pak Riki, kami minta Anda bersikap kooperatif.
Karena status Anda sekarang adalah tahanan.
Yang sebentar lagi Anda akan kami proses hukum.
Pak, kenapa saya ditahan, Pak?
Saya salah apa?
Hah? Saya salah apa?
Itu karena Anda membantu Bu Elsa.
Seorang tahanan kasus pembunuhan.
Raff, dia baik-baik aja kan?
Bawa gue ke sana, Raff. Tolong, Raff.
Itu jelas nggak bisa, Rif.
Elsa sekarang ditahan.
Dan lu denger sendiri kan.
Status lo sekarang juga tahanan.
Gue harus ketemu sama Elsa, Raff.
Gue harus mastiin dia baik-baik aja.
Gue harus bawa dia ke sini.
Dan menjadikan milik gue seutuhnya, Raff. Tolong.
Riki. Tenang, Pak, sabar.
Maaf, Bapak-bapak.
Kondisi pasien saat ini masih sangat lemah.
Kalau emosional seperti ini.
Itu akan memperburuk keadaannya.
Saya harus memberi obat penenang.
Suster, tolong siapkan obat penenangnya. Baik.